Tak hanya di jalur darat, aksi nekat mudik di tengah pandemi juga terjadi di stasiun kereta api hingga pelabuhan.
Di Stasiun Senen, pihak PT Kereta Api Indonesia mencatat jumlah penumpang meningkat dari hari biasa.
Yakni dari 4.000 penumpang menjadi 6.000 hingga 9.000 setiap harinya.

Di Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten, ribuan pemudik pengendara sepeda motor memadati setiap area dermaga reguler pada Minggu dini hari.
Kepadatan pemudik.
Pantau hingga area tol gate atau pintu masuk pelabuhan.
Bahkan akibat banyaknya calon penumpang membuat para pengguna sepeda motor harus berdesakan ketika hendak memasuki kapal menuju Pulau Sumatera.
Pihak PT ASDP Indonesia Ferry cabang utama Merak mencatat 16.000 orang lebih pemudik dan lebih dari 3.000 unit kendaraan yang telah diseberangkan melalui pelabuhan.

kepadatan pemudik terkait

Melihat tingginya keinginan sebagian masyarakat untuk tetap mudik, membuat Presiden Joko Widodo turun tangan.
Minggu 2 Mei, Presiden Joko Widodo pun meminta kepala daerah untuk bersinergi mencegah warganya untuk melakukan perjalanan mudik. Jangan dulu berpuas diri, jangan optimis bicara. Pakai masker, jaga jarak, dan
Sekali lagi, saya tegaskan prioritas nomor satu tetap keselamatan dan kesehatan masyarakat.
Taatilah protokol kesehatan, jangan lengah, jangan menganggap remeh, dan tetap waspada.
Lagi-lagi kesadaran masyarakat akan bahaya pandemi COVID-19 diuji.
Masyarakat diimbau untuk sadar tidak melakukan perjalanan mudik karena berpotensi meningkatkan penyebaran COVID-19.